Jadi totalnya lebih kurang hampir 27 triliun rupiah.
Dari gabungan seluruh daerah untuk KPUD, Bawaslu.
Karena anggarannya kan undang-undangnya bukan dari APBN, dari APBD.
Jadi tugas daripada saya selaku Mendagri adalah dari tahun 2022.
Mengejar semua daerah untuk segera melakukan.
Koordinasi pemberian hibah kepada KPUD, Bawaslu daerah.
Dan aparat keamanan untuk masalah pengamanan.
Karena anggarannya kan undang-undangnya bukan dari APBN.
jadi tugas daripada saya sebagai menda negeri adalah dari sembilan belas tahun dua ribu dua puluh dua
Mengejar semua daerah untuk segera melakukan koordinasi pemberian hibah kepada KPUD, Bawaslu daerah.
Dan aparat keamanan untuk masalah pengamanan.
Nah, kita sudah merekap, semua daerah sudah membuat NPAD 100% untuk KPUD.
Untuk Bawaslu 95% lebih, sisanya sedang kita kejar.
Kemudian total usulan semua ya itu lebih kurang 20 triliun lebih untuk jajaran KPUD.
untuk jajaran bawa seluruh daerah kita sudah membuat nphd seratus untuk kpud
Jadi totalnya lebih kurang hampir 27 triliun rupiah dari gabungan seluruh daerah.
Untuk KPUD, Bawaslu udah.
Belum termasuk kami belum merekap jumlah total untuk aparat keamanan.
Kan masih ada 60% lagi yang belum.
Saya tentunya mentarget secepat mungkin.
Dalam bulan Mei, Juni sudah harus selesai.
Karena teman-teman KPUD mereka memerlukan biaya untuk mengeksekusi program-programnya.
TNI dan Polri juga perlu melakukan persiapan-persiapan.
Tidak bisa di-delivernya sebulan 2 bulan sebelumnya.
Nggak cukup waktunya untuk pengadaan segala macam, lelang.
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.